Menjelang Ramadan, warga korban Lapindo melakukan ziarah makam keluarga yang sudah hancur diterjang lumpur Lapindo.
Karena makam sudah tidak berbentuk, warga pun tabur bunga di luapan lumpur ala kadarnya.

Pindo dampaknya sampai hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir. Allahumma sholli.
Lumpur Lapindo tidak hanya sekedar menenggelamkan rumah warga, namun juga menghancurkan semua kenangan mereka akan tempat tinggalnya.
Dan memang terlihat rumah mereka sudah tenggelam di dalam lumpur panas ini.
Ini diibaratkan seperti gombal atau artinya kain yang tidak lagi bisa dipakai.
Dapat terlihat bahwa harta benda mereka.
Rumah, tempat tinggal atau bahkan kantor mereka terkubur di dalam lumpur panas ini.
Dan kini sudah tidak bernilai lagi.
Kalau saya ditanya tamu yang
Datang gombal.
Itu apa? Menurut kamu?
Oh, itu seperti diri kami.
Bahwa diri kami, hidup kami seperti gombal.
Seperti barang rongsok.
Mungkin kalau bahasa kita.
Orang yang terpinggirkannya.
Jadi mereka mengerti betul.
Oh, itu kami.
Identitas kami, bahwa hidup kami seperti.
Onggokan rombeng kayak begitu.
Ini yang mereka rasakan.